Menitipkan suami di penangkaran buaya.
Nggak salah nih.
Tenang, ini hanyalah jargon unik yang dipasang di sebuah kedai kopi di Garut, Jawa Barat.
Adalah Edi Setiadi, pemilik kedai kopi Dukun.
Tempat penitipan suami dan penangkaran buaya.
Pria asal Majalengka ini sengaja hadirkan jargon unik berdasarkan pengalaman pribadinya.
Ide itu terlintas ketika pengalaman sendiri ketika mengantar istri berbelanja.
Kadang-kadang kebingungan, kita harus berjam-jam mengikuti.
Sehingga dibutuhkan tempat untuk duduk, tempat untuk yang nyaman.
Tempat yang istilahnya bisa menunggu istri tanpa merasa kita jenuh.
Sementara arti dari penangkaran buaya itu bikin usaha asal yakin saja.
Itu singkatan ya.
Seiring waktu berjalan, kedai kopi dukun tempat penitipan suami dan penangkaran buaya ternyata dikunjungi berbagai kalangan.
Tak hanya para suami, karyawan, dan mahasiswa.
Banyak dari kalangan perempuan juga datang untuk menikmati sajian kopi.
Tempatnya enak ya, ruangannya cukup luas buat ngopi.
Ini tempat penitipan suami itu unik.
Kadang-kadang kalau belum orang belum merasakan ke sini.
kayaknya tempat apa tempat apa gitu jadi bikin penasaran
perempuan juga ada

Juga ada. Ada. Menurut Teman saya juga suka ke sini, ngopi gitu bareng-bareng. Biasa namanya cewek ya. Mas ini. Uniknya itu kayak apa ya? Tempat penitipan terus sama makanannya.
Harga satu gelas kopi dibanderol mulai Rp10.000 hingga yang termahal Rp25.000 per gelasnya.
Tak hanya kopi, kedai ini juga menyediakan menu-menu lain seperti olahan mie, kentang goreng, jus hingga menu langka, belalang goreng.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.